Pemain Timnas U20 Indonesia Dony Tri Pamungkas kecewa apabila Indonesia batal menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Kabar akan dibatalkannya status Indonesia sebagai tuan rumah Piala Dunia U20 menimbulkan kegelisahan di antara pemain-pemain timnas U20 yang diproyeksikan tampil di turnamen tersebut.
Pasalnya, meski hanya turnamen kelompok umur, namun bermain membela negara di Piala Dunia adalah impian setiap pemain.
Selain itu, persiapan yang telah ditempuh oleh Timnas U20 cukup panjang. Ya, tentunya kecewa ya.
Karena kita persiapan sudah lama dan ternyata malah dibatalin. Sementara pelatih kepala tim nasional Indonesia Shin Tae-yong berharap Indonesia tetap menjadi tuan rumah Piala Dunia U20.
Menurutnya, Piala Dunia U20 dapat menjadi momentum kebangkitan sepak bola Indonesia.
Sintayong mengatakan latihan persiapan.
Timnas U20 masih akan terus digelar meski ia belum tahu apakah TC di Korea yang semula dijadwalkan pada bulan April akan tetap digelar.
timnas u dua puluh akan terus digelar meski ia belum tahu apakah tc di korea yang semula dicatatkan pada bulan april akan tetap digelar